Lo kan juga udah bucin sama Michelle.
Yaudah, gue pamit ya.
Arin, kok lo baik-baik aja sih?
Tadi lo bilang tulang lo remuk semua.
Ya ampun, Bel.
Menurut lo Pak di sana.
Udah tenang aja, nanti saya selidikin.
Kalau yang salah tetap salah.
Yang benar itu harus benar.
Jangan yang benar disalahkan, yang salah dibenarkan.
Makasih udah percaya sama gue.
Bukan cuma itu aja, tapi ada hal yang lebih penting lagi.
Apalagi yang penting.
Karena gue selalu ada dan hadir di hidup lo.
Lo tenang aja ya.
Gue akan selalu ada buat lo, nemenin lo untuk nyelesain masalah ini.
Botol kecap, gue tuh gak pernah takut walaupun gak ada orang yang belain gue.
Selagi gue benar ya gue gak bakal takut.
Iya, bagus dong kalau kayak gitu.
Gue sebagai jodoh lu ini akan tetap terus ada buat lo.
Akan terus ada di belakang lu, nemenin lu, nge-backupin lu.
Jadi lu tenang aja, gak usah khawatir, oke?
Gak sih, gue tuh lagi sedih.
Kerupuk kulit ini lu kira gua lagi ngecap?
Pada ngejagain lo.
Udah, lu kalau mau nangis, nangis aja di sini gak apa-apa.
Nih, sini.
Kayak dulu, lo tuh pernah kasih gue pelukan persahabatan saat gue sedih.
Nangis di sini.
Lo udah ngebuat Arin celaka.
Udah ngebuat Arin kayak gini, masih berani lo sentuh dia?
Gue udah bilang bukan gue yang dorong.
Dia jahat kok.
Lo dari mana bisa bilang dia jahat?
Hmm?
Lo ada bukti?
Jelas-jelas gue sama Aldino ngeliat dengan mata kepala kita sendiri.
Kalau dia ngejatuhin Arin dari tangga dan ngebiarin Arin guling-guling di.
Lo kenapa percaya sama gue sih?
Padahal yang lain kan jahat banget sama gue.
Yang penting sekarang adalah.
Lu juga harus yakin sama diri lu sendiri.
Diri bahwa lo bisa ngelewatin ini semua, lo bisa ngadepin ini semua, oke?
Jodoh gue tuh kuat. Masalah kayak gini doang sih sepele.
Bang, jodoh gue tuh udah.
Jodoh gue gak boleh sedih-sedih.
Mau bagaimanapun kondisinya, pokoknya lo tenang aja ya.
Di sini ada gue.
Dan asal lo tahu aja, sekarang ini bukan lagi pelukan persahabatan, tapi pelukan cinta dari calon imam lo.
Ih, ih. Nyebelin banget sih.
Serius dikit apa gue tuh lagi nangis.
Eh, kerupuk kulit.
Lo gak bisa apa bedain muka gue lagi bercanda sama muka gue lagi serius.
Tadi tuh gue lagi serius gak bercanda.
Tetep aja muka lo kayak botol kecap, jadi gue gak bisa bedain.
Ngecap, nggak berhenti-berhenti.
Nyebelin banget sih.
Gak ada, lu gak ada serius.
Lo bisa gak sih sekali aja serius sama gue?
Gue kira tuh lu tulus tau gak sih sama gue.
Ternyata lo cuma mainin perasaan gue doang.
Ih, kerupuk kulit, gue gak ada niatan sama sekali sampai ke situ.
Gue memang lagi pengen ngejagain lu, nemenin lu.
Gak ada ya habisnya lu.
Dari tadi bercanda mulu.
Gue lagi nangis dipupuk gitu kayak.
Nyebelin banget, gak pernah serius deh.
Kayaknya ini bukan waktu yang tepat sih buat debat sama kerupuk kulit.
Ya udah, sekarang lo mau ke mana?
Gue anterin ya.
Sekolah.
Nggak dengar apa Togar bilang apa.
Yaudah, yuk gue anterin.
Ingat, pergi bareng berarti pulangnya juga bareng.
Ya, hapus dulu air matanya udah.
Ntar juga kering sendiri.
Nah, gitu dong.
Gue tahu kerupuk kulit pasti lagi sedih banget karena jadi orang yang paling disalahin sekarang.
Sebaiknya gue gak bawa dia balik ke sekolah deh.
Botol kecap kok enggak?
Kok nggak lurus malah.
Malah muter balik.
Udah diam aja.
Jawab dulu, kenapa kita nggak lurus?
Kan kita mau ke sekolah.
Gua gak mau bawa lu ke sekolahan.
Gue gak mau lo dibully sama anak-anak tuh di sekolah.
Udah, yang paling bener adalah lu tuh butuh istirahat.
Buat tenangin badan lo, pikiran lo.
Dan tempat paling nyaman, paling pas itu ya di rumah.
Ternyata botol kecap bisa perhatian juga ya sama gue.
Gue boleh tanya nggak?
Boleh, mau tanya apa?
Jam segini nyokap lo ada di rumah gak?
Modus lagi lo, ha?
Ya kalau ada nyokap lu, gua gak bisa anterin lu sampai rumah.
Sampai di depan rumah.
Gue kan kasian sama lu kalau lu tuh harus berhenti di tengah jalan.
Terus lu jalan sendiri pulang.
Meleleh dikira gue es batu.
Orang gua tuh.
Mikir lu tuh seakan-akan kayak coklat gitu loh.
Coklat kan kalau kena panas ya dia meleleh.
Kalau kena dingin ya dia keras banget tuh kayak batu.
Siapa sih senyum-senyum ya lo ya?
Hah, GR ya? Gue panggil coklat ya?
Ih, bisa diem gak?
Fokus nyetir aja, gak usah banyak ngecap, tau gak, nyebelin.
Ya udah makanya jawab dulu.
Gak ada di kantor.
Ya udah kalau gitu gue antar sampai depan rumah.
Eh, Rin, lo jujur deh sama gue ya.
Sebenarnya bukan Michelle kan yang udah ngedorong lo.
Lo kan juga udah bucin sama Michelle.
Jadi apa pun yang gue bilang lo gak akan percaya kan?
Yaudah, gue pamit ya. Cepet sembuh.
Aja terus.
Kok lo baik-baik aja sih? Tadi lo bilang tulang lo remuk semua.
Ya ampun, Bel. Ya menurut lo kalau